Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK melakukan operasi tangkap tangan di Mojokerto, Jawa Timur pada Jumat malam.
Wali Kota Mojokerto membenarkan adanya operasi ini, namun tidak bisa memastikan kabar bahwa yang ditangkap adalah eksekutif dan yudikatif kota itu.
Penyidik KPK menyegel tiga ruangan di kantor DPRD Mojokerto, Jawa Timur, Sabtu dini hari.
Ruangan itu adalah kantor pimpinan Dewan, ruang sekretariat Dewan, dan ruang Komisi 3 DPRD.
Ketiga ruangan tersegel dan kini dibalut garis KPK.
Penyegelan dilakukan setelah pada Jumat malam, KPK menangkap 4 orang pejabat.
Penangkapan dilakukan setelah rapat dengar pendapat antara Komisi 2, 3, dan Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Kota Mojokerto berakhir.
Kabar penangkapan ini sudah dikonfirmasi oleh Wali Kota.
Mojokerto. Saya baru terima laporan tadi pagi dan saya belum tahu permasalahan yang sesungguhnya.
Sebaiknya kita tunggu proses yang ada di KPK.
Laporannya seperti apa ya yang masih?
Laporannya ya tadi malam ada peristiwa.
Di kepala dinasnya?
Informasi dua kepala dinas. Belum.
Sampai hari ini saya belum tahu.
KPK sendiri menyegel kantor DPRD sekitar pukul 12.30 dini hari.
KPK menyegel tanpa menjelaskan alasannya.
Saya tanya, "Pak, kenapa? Ada apa?"
Udah Pak, tenang aja, nggak ada apa-apa. Dia bilang begitu.
Saya sih nyantai aja, ya udah silakan aja.
Ada yang diamankan?
Barang bukti nggak ada yang diambil.
Hingga saat ini KPK belum memberi keterangan yang jelas seputar operasi.
Tangkap tangan.
Tersebut. Agung.
Bowo, Mojokerto.
tidak ada yang dianggap
tidak ada yang dianggap
tidak ada yang dianggap
tidak ada yang dianggap
Untuk informasi selengkapnya seputar kasus operasi tangkap tangan atau OTT di Jawa Timur,
Sudah ada koresponden kami, Edo Ekariski di gedung KPK Jakarta.
Apakah sudah ada informasi lebih lanjut soal OTT di Mojokerto terkait kasus apa ini?
Dan apakah 4 orang yang ditangkap itu sudah bisa dibeberkan identitasnya?
Ya, Olive, pada sekitar setengah jam yang lalu.
Atau tepatnya pada pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat.
Ada sekitar 6 orang yang dibawa oleh penyidik KPK dan pihak keamanan dari KPK sendiri.
Masuk ke dalam gedung KPK.
Memang menurut informasi yang beredar.
Ada 4 orang sementara ini yang dilakukan terkena operasi tangkap tangan.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Belum jelas apa kasus yang menimpa dari empat orang yang sudah beredar namanya ini.
Yaitu di antaranya adalah Kepala Dinas PU Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Dan juga dua wakil ketua DPRD dari fraksi PAN dan fraksi PKB.
Yang juga diduga terkena operasi tangkap tangan.
Dan satu lagi adalah Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Daerah atau DPRD Kota Mojokerto.
Yang berasal dari fraksi PDIP atas nama Purnomo.
Tadi saya melihat salah satu nama tersebut yaitu Ketua DPRD sendiri.
Sudah datang.
Ke KPK dan masuk ke dalam gedung KPK dengan pengawalan dari penyidik.
Dan juga pihak pengamanan dari KPK sendiri.
Sejauh ini terkait dengan barang bukti apa saja dan kasus apa yang menimpa.
Dari para pejabat dari Kota Mojokerto ini.
Kita masih harus menunggu rilis yang resmi yang akan dikeluarkan oleh KPK.
Rencananya setelah petang nanti atau setelah azan maghrib.
KPK berencana akan melakukan konferensi pers untuk membeberkan.
Apa kasus yang menimpa dari
Para pejabat di kota Mojokerto, Jawa Timur, dan juga barang bukti apa saja.
Serta biasanya langkah selanjutnya apa saja yang akan dilakukan oleh KPK.
Untuk mendalami kasus ini.
Biasanya Olive, dari beberapa operasi tangkap tangan yang terjadi.
Ini tidak jauh dari kasus suap mengenai pembangunan di suatu daerah.
Yang ditangkap oleh KPK.
Jadi terkait dengan apa yang akan dibeberkan oleh KPK.
Tentunya secara resmi kita masih harus menunggu setelah petang.
Nanti KPK memberikan keterangan secara resmi terkait dengan kasus di Kota Mojokerto, Jawa Timur ini.
Sementara demikian, Olive.
Iya, Edo, kita akan tunggu informasinya lebih lanjut.
Pasti sangat menarik untuk mendengarkan nanti keterangan resmi dari KPK di azan maghrib.
Nanti kita akan pantau terus perkembangannya seperti apa.
Sementara waktu, terima kasih laporannya Edo Ekariski.